Usai diliburkan sepekan karena pekatnya kabut asap, hari ini siswa-siswi di kota Pontianak, Kalimantan Barat kembali bersekolah.
Hari pertama masuk sekolah, asap masih menyelimuti kawasan sekolah.
Seperti di Sekolah Dasar Negeri 36 di Jalan Parit Demang, Kecamatan Pontianak Selatan, Kota Pontianak, Kalimantan Barat, pada Senin pagi.
Para siswa tetap diharuskan mengikuti upacara bendera seperti biasa di tengah pekatnya asap sisa kebakaran lahan yang sejak sebulan lalu terjadi di sejumlah titik di kota Pontianak.
Meski terganggu, pihak sekolah tidak punya pilihan lain selain tetap menyelenggarakan kegiatan belajar mengajar di tengah kepungan asap.
Sementara sejumlah orang tua murid berharap pemerintah setempat mempertimbangkan kembali untuk meliburkan sekolah demi kesehatan anak-anak mereka.
Kalau menurut saya sih, pendapat saya pribadi ini bagus sekali.
Libur anak-anak belajar di rumah ya gitu. Kenapa, Bu?
Masih.
Kuat ya? Masih kuat. Anak-anaknya baru selesai anu ini kan pilek.
Ya, baiknya di rumah aja, Pak. Daripada.
Di sekolah pun sama gak dia main.
Asap tuh masih banyak.
Asap masih banyak ya. Di rumah Ibu banyak juga asap?
Sana sih kalau pagi dah malam.
Tapi kalau siang-siang gini sama gak kayak gini?
Saya juga merasakan Pak Mas.
Terasa ni pedih.
Kasihan Pak ini Pak.
Ini mengganggu aktivitas belajar apa?
Betul Pak, masih mengganggu Pak.
Saya tidak bisa meliburkan Pak.
Jadi anak tetap belajar seperti biasa.
Tunggu perintah dari atas.